Akibat pelemahan nilai tukar rupiah, PLN mengklaim rugi 5,35 triliun rupiah pada semester pertama 2018.
PLN mengklaim kerugian perusahaan disebabkan pelemahan nilai tukar rupiah.
Akibatnya beban operasional PLN untuk pembelian batu bara, gas, dan bahan bakar minyak semakin membengkak.
Meski PLN sudah melakukan lindung nilai untuk menghindari pembengkakan biaya operasional.
Namun lindung nilai hanya berlaku untuk 3 sampai 6 bulan.
Selain dipicu pelemahan rupiah, kerugian juga disebabkan kenaikan beban pajak PLN dari 3,06 triliun rupiah menjadi 7,19 triliun rupiah.
Walaupun pendapatan usaha PLN semester pertama tumbuh 7,4%, namun beban usaha PLN juga tumbuh 9,3%.